Utang luar negeri Indonesia pada Oktober mencapai 360,5 miliar dolar Amerika Serikat atau sekitar 5.227 triliun rupiah.
Jumlah utang luar negeri swasta menyalip posisi utang luar negeri pemerintah.
Dilansir dari situs bankindonesia.go.id, utang pemerintah dan bank sentral tercatat sebesar 178,3 miliar dolar Amerika.
Sedangkan utang swasta BUMN sebesar 182,2 miliar dolar Amerika.
Utang luar negeri swasta sebagian besar dimiliki oleh sektor jasa keuangan.
Pertumbuhan utang tercermin dari rasio utang luar negeri terhadap produk domestik bruto atau PDB.
Rasio ini dinilai masih baik dari negara-negara peers.
Berikut ini adalah daftar utang luar negeri Indonesia per 3 bulan terakhir.